Data rincian perolehan suara masing-masing pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Jumlah seluruh suara sah.
25644 060. Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah.
2, 1. Oke. Demikian formulir D hasil provinsi.
Untuk pemilu presiden dan wakil presiden.
Ditandatangani oleh 7 orang anggota Provinsi.
Dan saksi paslon yang menandatangani.
Terima kasih teman-teman KPU Provinsi.
Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah 26539721.
Jumlah pengguna hak pilih ya.
Pay TV, dan media streaming lainnya.